Beralih ke informasi lain, Badan Kehormatan DPRD DKI Jakarta memberikan rekomendasi kepada William Aditya.
Anggota DPRD Komisi A sekaligus politikus PSI terkait pelanggaran kode etik yang dilakukan.
Karena mengunggah kejanggalan anggaran DKI Jakarta.
Menanggapi hal ini, William menegaskan tidak akan berhenti mengkritisi transparansi anggaran. Tapi kayaknya sih apa?
Dan berharap rekomendasi Badan Kehormatan ini tidak membatasi anggota DPRD dalam mengungkap kritikan.
Kini William masih menunggu rekomendasi dari pimpinan dewan untuk memutuskan ia bersalah atau tidak.
Sebelumnya, William Aditya pernah mengunggah kejanggalan anggaran Lem Aibon senilai 82,8 miliar.
Pada KUA PPAS Provinsi DKI Jakarta di media sosial, tepatnya di Twitternya.
Ya, putusan dari BK nanti, jadi begini, BK itu kan menghasilkan rekomendasi.
Rekomendasinya memang salah satunya adalah menyatakan bahwa saya ini tidak proporsional. Tidak proporsional.
Dalam melakukan kritik terhadap eksekutif, dalam hal ini soal anggaran.
Yang pasti saya menunggu dulu ya, karena rekomendasi ini kan akhirnya harus diterima oleh Ketua DPRD DKI Jakarta.
Nah, nantinya pimpinan DPRD ini yang nantinya akan menentukan apakah saya ini melanggar kode etik.
Atau bukan.